Penggunaan masker merupakan salah satu bentuk protokol kesehatan oleh masyarakat untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Bahkan warga yang tidak memakai masker di tempat umum dapat dikenakan sanksi.
Salah satu jenis masker yang sering digunakan adalah masker yang terbuat dari bahan kain.
Pada Selasa 22 September, Badan Standarisasi Nasional atau BSN menetapkan syarat mutu SNI untuk masker kain.
Berdasarkan SNI 8914 2020, masker yang terbuat dari kain tenun atau kain rajut harus terdiri dari minimal dua lapis kain dan dapat dicuci beberapa kali.
Aturan SNI tersebut juga meliputi pengemasan dan penandaan produk masker serta cara mencuci masker.
Untuk mendapatkan sertifikasi SNI, masker kain akan melalui pengujian. Di antaranya uji daya tembus udara, uji daya serap, dan uji tahan luntur warna.
Masker kain dibagi ke dalam tiga tipe.
Yakni tipe A, masker kain untuk penggunaan umum, tipe B untuk penggunaan filtrasi bakteri, dan tipe C untuk filtrasi partikel.
BSN juga menyebut pemilihan bahan untuk masker kain harus diperhatikan karena efisiensi filtrasi masker tergantung pada kerapatan kain, jenis serat, dan anyaman.
Dalam pernyataan resminya, Deputi Bidang Pengembangan Standar BSN Nasrudin Irawan mengatakan,
Ada beberapa pengecualian dalam aturan SNI ini.
Menurutnya standarisasi ini tidak berlaku untuk masker yang terbuat dari kain non-woven atau nirtenun dan masker untuk bayi.
Sebelumnya, PT Kereta Komuter Indonesia melarang penumpang KRL untuk menggunakan masker scuba dan buff.
Menurut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito, masker tersebut terbuat dari satu lapis dan dinilai tidak efektif dalam menangkal virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.